Persija Jakarta mengamankan jasa pemain bintang Timnas Indonesia Witan Sulaeman di akhir bursa transfer Liga 1.
Hadirnya Witan diyakini menambah daya serang tim Macan Kemayoran yang saat ini tengah berada dalam jalur perburuan gelar juara Liga 1 musim ini.
Witan resmi menjadi bagian dari tim Macan Kemayoran setelah meninggalkan klub Slovakia AS Trenčín.
Witan menjadi nama terakhir dari 5 pemain baru yang didaftarkan Persija untuk mengarungi putaran kedua Liga 1 2019.
Persija dikabarkan harus merogoh kocek untuk memboyong Witan Sulaeman, mengingat Witan masih memiliki kontrak hingga 2024 bersama klubnya, AS Trenčín.
Persija melalui pernyataan resminya menyebut Witan akan memperkuat tim Macan Kemayoran selama 3,5 tahun atau 42 bulan ke depan.
Kepastian Witan ke Persija Jakarta sekaligus menyusul rekannya.
Sesama pemain timnas Egy Maulana Vikri yang telah memutuskan bergabung dengan klub Dewa United.